Langsung saja kita awali dengan informasi pertama.
Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Polisi Dedi Prasetyo menyebut
Tim khusus saat ini masih mendalami dugaan keterlibatan.
Kapolda Metro Jaya, Kapolda Sumatera Utara, dan Kapolda Jawa Timur.
Dalam pusaran kasus Verdi Sambo.
Deddy menyatakan belum ada informasi apa pun dari tim sus soal isu tersebut.
Ia pun meminta semua pihak tidak berspekulasi.
Dan menunggu fakta temuan tim khusus Polri.
Ya, dari tim sus sudah mendapat informasi tersebut.
Dan tentunya dari tim sus juga nanti akan mendalami.
Apabila memang ada keterkaitan.
Terkait menyangkut masalah kasus Irjen FS ya.
Tapi yang jelas untuk tim sidik saat ini fokus.
Terkait menyangkut masalah penuntasan 5 berkas perkara.
Yang sudah di P19 oleh JPU.
Lembaga Perlindungan Saksi.
Dan korban LPSK meragukan dugaan kekerasan seksual.
Yang dilakukan Brigadir Yosua terhadap istri Verdi Sambo, Putri Candrawati di Magelang.
LPSK mempertanyakan dugaan itu.
Lantaran menilai ada sejumlah kejanggalan.
Dugaan adanya kekerasan seksual yang dialami Putri Candrawati.
Saat berada di Magelang pada 7 Juli 2020.
Merupakan temuan dari Komnas HAM dan Komnas Perempuan.
Namun temuan itu berbeda.
Dengan pandangan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.

Sebagai pihak yang sempat diminta memberikan perlindungan.
Bagi Putri Candrawati sebagai korban kekerasan seksual.
Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi Senin siang mengungkapkan.
Pihaknya menilai ada sejumlah kejanggalan.
Soal dugaan kekerasan seksual itu.
Salah satunya adalah soal relasi kuasa.
Posisi Brigadir Yosua adalah bawahan Putri Candrawati.
Selain itu mereka berada dalam satu rumah.
Dan satu rombongan saat kembali dari Magelang.
Wakil Ketua LPSK mengatakan diksi kekerasan.
Seksual tidak sesuai.
Yang lebih tepat adalah dugaan asusila.
Seperti diungkapkan Kapolri.
Asusila itu lebih netral dibanding kekerasan seksual.
Karena kalau kita bicara kekerasan seksual,
Artinya ada unsur paksaan dan serangan.
Kalau asusila lebih terbuka potensinya.
Dua kemungkinan, bisa suka sama suka, bisa serangan.
Jadi tidak menutup ada sesuatu hal yang terjadi.
Ketika tanggal 7.
Juli itu di Magelang.
Tetapi diksi yang lebih tepat mungkin bukan kekerasan seksual.
Tapi sebagaimana disampaikan oleh Kapolri.
Adalah dugaan asusila.